Itu ngapain aja kira?
tidak anda nggak setuju anda orang pertama yang nggak setuju
Kita taruh tuh di kamar mandi. Khususnya di kamar.
Maksudnya untuk lebih mengamankan aja supaya nggak ada hal-hal yang tidak diinginkan.
Kalau gitu saya mau ngecek sekarang keberadaan Haikal ya.
Oh, setuju tuh sama si Sobri.
Biar diurusin sama Ustadz aja.
Biar kita tuh santai-santai aja.
Nanti yang ngurus Ustadz Musa aja sama Ustadz Ustadz yang lainnya.
Emang bocah atau tuyul itu.
Pasti dia takut kan sama ayat-ayat suci Al-Quran.
Aku harus cari tuyul itu.
Aku mau buktiin kalau tuyul itu bukan tuyul asli.
Tapi anak kecil yang botak.
Tapi kalau aku nyari sendirian.
Bukan takut juga sih.
Nanti ketahuan CCTV juga.
Iya elah, bilang aja takut.
Udah aku pipis dulu.
Pakde, makasih ya udah anterin Lilis sampai pulang ke rumah.
Aduh, makasih banget nih Pak De udah dianterin.
Kenapa nggak pulang sendiri aja sih?
Ini siang, masa nggak berani?
Sengaja saya anterin.
Kan sekarang lagi musim penculikan.
Uang bapak yang hilang udah ketemu belum?
Iya, Pak De.
Kayaknya sih ada yang nyuri nih.
Berani bener dia nyuri duit saya.
Kok sama ya kejadian di pondok?
Di pondok juga begitu.
Sampai pisang goreng saya 7 biji hilang.
Itu mama kucing paling diambil.
Kucing mana doyan pisang banyak begitu.
Hilangnya itu bersamaan semua.
Gimana ceritanya sih?
Oh, ceritanya aja panjang banget, Pak De.
Dari A sampai Z.
Pokoknya Pak Lilis.
Cerita sepanjang mungkin.
Yang penting ada kopinya.
Tapi tenang, Pak De.
Kalau masalah kopi.
Bikin kopi buat Pakde.
Jangan pakai lama.
Itu gimana ceritanya?
Semua masih sesuai Ustadz ya.
nah nah nah
Eh, apaan?

Dia keluar.
Wah.
untuk untuk untuk
untuk untuk untuk
Untuk.
Aduh.
Ya Allah ya Karim.
Mie kok direbutin?
Kalau kurang satu.
Mendingan beli aja tuh di pasar.
Enggak, kan kita sebagai ustadz.
Gimana itu Haikal keluar begitu ya?
Ngapain tuh dia tuh?
Daripada kencing batu ditahan.
Besok besok usah pakai pampers aja lu.
Kalau mau keluar-keluar begitu.
Itu pasti idenya.
bawaannya mau keluar
mau keluar aja
Pasti ada sesuatu, Ustaz.
Di kamar mandi itu kan gak ada CCTV.
Kita nggak bisa tahu pergerakannya tuh ngapain aja kira-kira.
Apakah dia mau nyusun rencana atau segala macam.
Makanya besok-besok boleh kita usulin lagi.
Kita tambah lagi CCTV nya.
Kita taruh tuh di kamar mandi.
Khususnya di kamar mandi perempuan.
Enak aja. Enggak aneh nggak?
Aneh.
yang pertama yang gak setuju
Ya maksudnya untuk lebih mengamankan aja.
Supaya nggak ada hal-hal yang tidak diinginkan.
Saya mau ngecek sekarang keberadaan Haikal ya.
Ustadz jangan diintip, Ustadz.
Apakah Ustadz kenal?
Enggak.
Saya nggak kenal.
Saya nggak kenal ini.
Wah, orang asing.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kita lihat aja dulu.
Dia mau ngapain?
Bentar deh.
Ini bukannya uang bapak yang hilang ya?
Ratusan sama 50-an.
Kamu nunggu di mana?
Jadi tadi tuh Lilis bikin kopi.
Terus Lilis nemu uang di lantai bawah meja.
Hah, berarti uangnya bukan hilang dicuri tuyul kan, Pak?
Oh, karena Pak Lilis nih.
Saya jadi suuzon.
Justru saya mikirnya udah macem macem.
Makanya kalau naruh barang tuh hati-hati.
Gak jadi dah.
Kopinya nggak jadi.
Ah, tenang, Pak De.
Kopi mah tetap dibikinin.
Bukannya mau bantuin bapak-bapak yang cari anak tadi ya?
Ada apaan ya, Pak?
Tadi saya suruh ke sini sama bapak-bapak yang bawa anak kecil.
Kayaknya santri sini.
Katanya suruh masuk.
Oh, jadi bapak disuruh kemari sama bapak itu lantaran anak bapak hilang.
Yaudah, silakan masuk, Pak.
Eh, tapi tunggu dulu, Pak.
Jangan-jangan anak yang kayak tuyul itu anak bapak kali.
Tunggu dulu, Pak, tunggu dulu, Pak.
Pokoknya ini mah ceritanya panjang.
Mendingan kita kasih tahu ke ustadz dulu ya.
Makasih, Pak.
Pak.
Ustadz, itu terjadi sesuatu nih, ini darurat.
Bapak yang ngobrol sama Sri Kiti.
ini bukan nggak mau dibantuin
Takut ada kejadian-kejadian lagi di sisi lain.
Ya kita di sini aja nunggu dulu ya. Oh iya.
tolong jagain ya
Haikal! Allahu Akbar, bener-bener nih anak nyusahin.